Mbak gak nyangka.
Kamu sanggup berbuat ini sama bapak.
Walaupun Bapak memberikan semua warisannya ke Mbak.
Tapi di surat wasiatnya.
Bapak berpesan untuk membaginya sama kamu.
Setelah kamu menikah nanti.
Tapi kamu malah egois dan serakah.
Kenapa mbak atau ayah tidak cerita sama saya?
Kamu gak bisa dipercaya.
Setelah kamu menikah.
Kasih Bella, April. Ya, Tante. Kalian hati-hati.
Ali, emang kamu mau nebus obat apa sih?
Yang dari dokter semalam.
Kenapa diburu-buru?
Jangan-jangan ada yang gak beres nih.
Aman kan?
Gak ada yang lihat kalian.
Tidak ada yang tahu, Bos.
Perbuatan kita, Bos.
Ini bayaran untuk kalian.
Aman, Bos. Tidak ada yang tahu, Bos.
Kerja kalian bagus.
Semua orang percaya.
Kalau ini adalah ulah dari kakak tiri saya.
Rencana bos sekarang apa?
Sekarang saya akan merebut.
Semua harta warisan bapak saya.
Akhirnya, setelah saya merencanakan.
Hari ini datang juga.
Semua harta milik bapak saya.
Menjadi milik saya.
Silakan Bu Messi.
Makasih ya, Ibu Ranti.
Berhenti, gimana keadaannya Rafa sekarang?
Panasnya udah mulai turun, Pak Rete.
Apa ini teh ada apa?
Ini jadi heboh-heboh?
Om RT sama Tante Messi sama Tante Ranti.
Lihat Pak Rete.
Apa sih emang udah?
Hei, ari si Pak Rete.
Jangan, itu mau dibakar.
Semua orang percaya.
Kalau ini adalah ulah dari kakak tiri saya.
Bisa penjarakan kakak saya.
Apa, Pak Rete?
Saya nggak bisa lihat jelas.
Kan gak pakai kacamata.
Kita sudah salah menuduh orang.
Dor. Hah? Ternyata tuh kamu ya yang selama ini nakut-nakutin warga sini, hah?
Iya bener sip.
Kok kamu tega sih melakukan hal itu?
Itu teh bapak kamu, bapak kandung kamu.
Kenapa kamu kayak gitu? Cepet ceritain, Rosid.
Pak, tunggu, Pak.
Bapak, tunggu, Pak.
Pak, tunggu, Pak.
Bapak, Bapak tadi bilang apa barusan?
Bapak mau mewariskan semua harta Bapak sama Mbak Menik.
Sedangkan Menik cuma anak tiri bapak.
Dengan meninggalnya Pak Harun.
Aku jadi punya ide.
Aku akan takut-takutin warga dengan keranda mayat.
Bapakku sendiri.
Ya ampun si Rosi.
Cuman gara-gara urusan warisan doang, Pak Rete.
Kamu sanggup berbuat ini sama bapak.
Walaupun Bapak memberikan semua warisannya ke Mbak.
Tapi di surat wasiatnya.
Bapak berpesan untuk membaginya sama kamu.
Setelah kamu menikah nanti.
Tapi kamu malah egois dan serakah.
Kenapa Mbak atau Ayah tidak cerita sama saya?
Kamu gak bisa dipercaya.
Kami berharap setelah kamu menikah nanti,
Kamu akan lebih bisa dipercaya.
Bapak cuma ingin Mbak menjaga kamu.
Tapi kamu keterlaluan.
Kamu terima sendiri balasannya.
Mbak, saya menyesal, Mbak.
Kalau kayak begini aja baru nyesel lo.
Kalau kamu menyesal.
Tapi semua terlambat.
Tidak akan pernah bisa mengembalikan Bapak lagi.
Bawa sip lah ke warung Padang tuh.
Hei, kok ke warung Padang, Pak Rete?
Warung Padang nempel sama kantor polisi.
Langsung aja ke kantor polisi.
Ke warung Padang dulu, kenyang dong dia.
Lah. Emosi saya mah. Siap, Pak RT. Dik, Dor, bawa. Mbak, Mbak, tolong.
Mbak. Mbak. Mbak. Barudak, alhamdulillah masa
Masalah sudah selesai di kampung kita ini. Amin, alhamdulillah.
Semuanya udah.
Sekarang.
Saatnya kita.

Jangan ditempel, Rafa, jangan ditempel.
Yeay, nyala. Selamat tahun baru.
Selamat tahun baru.
Wow, kayak lagi di Ancol.
Wow, kayak lagi di Ancol.
Kaget, so tau kaget.
Ya. 10 kali.
Kali, Pak.
Selamat tahun baru.
Selamat tahun baru.
Selamat tahun baru, Ali.
Tahun baru.